Gawat kalau aku gagal besanan sama Mas Herman.
Masa depanku yang hampir secerah berlian 4 karat.
Bisa berubah butek kayak batu kali.
Gak mungkin aku bisa hianatin dia, Om.
Tante Hilda maaf, bukan aku nggak sopan.
Tapi please, boleh kan kita nggak bahas soal ini dulu?
Justru itu kita bahas soal ini, Boy.
Sila itu gak pernah bisa melupakan kamu.
Dan dia berharap kembali pacaran sama kamu, Boy.
Semudah itu buat aku.
Tante gak tahu kenapa aku bisa putus sama Sila. Semua itu karena.
Iya, Tante tahu.
Kalian putus hanya karena masalah yang sepele kan?
Kalian berdua itu masih sangat muda.
Emosi yang tinggi juga.
Tapi apa salahnya sih?
Kalian saling memaafkan, terus bisa kembali berpacaran lagi.
Nggak salah kan?
Om, sorry ya aku telat.
Soalnya tadi ke toilet dulu.
sebentar ya saya samperin si boy
Boy kenapa sih?
Gak tahu kenapa.
Udah biarin aja lah.
Lagian kamu ke toilet lama banget.
Kamu mandi di toilet?
Ya enggak lah, Ma.
Tadi tuh aku ketemu orang paling rese satu dunia.
Makanya gara-gara dia aku jadi lama deh.
ouch pak aklur
sampe kamu sudah sakit
Ini enak banget. Terima

kamu masih ngerti ini
tanih itu mengukur ini
saya merupakan merom
Cicipin dulu baru komen.
Dimakan aja semuanya.
Nanti kan timbangannya geser kanan.
Itu kan mulai deh kakak.
Boy ada di sini juga.
Sila marah dan nuduh stalking.
Sila sama Boy lagi dinner di sini.
Jadi Sila nuduh gue macem-macem.
gue masih gak nyangka kalo ternyata
tante hilde adalah sahabat

Masih gak nyangka kalau ternyata.
Tante Hilda adalah sahabat.
Dan Sila orang yang mau dijodohin sama gue.
Mau pergi ke mana kamu?
Boy, kamu gak bisa pergi begitu saja.
Tante Hilda masih pengen banyak bicara sama kita.

Kenapa kamu jadi seperti ini?
Kamu kan pernah cerita sama papa.
Dan kamu berjanji.
Kamu ingin membahagiakan ibu kamu.
Sekali dengan almarhumah Mama.

sekali dengan almarhumah mama kamu
Dan kamu pasti ingin mengabulkan permintaan terakhirnya.
Kamu harus bisa.
Menunjukkan sikap yang baik.
Kamu bisa kembali lagi sama Sheila.
itu kan menurut papa gak soal yang sulit

Karena kan kamu pernah pacaran sama dia.
Dan Papa dengar.
Kalau masalah kalian berdua itu.
Cuma masalah sepele lah.
Bukan masalah yang berat.
bukan masalah yang berat
papa percaya begitu aja
Aja.
Siapa bilang masalahku sama Sila masalah sepele?

papa gak tau
ini adalah masalah pengkhianatan

Sila udah ngerusak kepercayaan aku.
Dengan cara selingkuh dengan cowok lain.
Jadi jangan pernah bilang kita putus cuma karena masalah sepele.

Kamu sakit perut, sayang?
Oh, enggak, Pa, enggak.
Aku cuma mau cuci tangan aja karena tangan aku lagi lengket.
Jangan-jangan semenjak gue nyampe di resto ini, lo udah ngikutin gue kan?
Aduh, udah deh gak usah GR deh.
Gue tuh emang ada urusan juga di sini.
Tapi tadi gue ngeliat lo, jadi gue kejar lo sebelum lo kabur.
Gue tahu kalau cewek udah mulai ngejar-ngejar cowok.
Pasti karena dia naksir.
Jangan bilang lu mau nembak gue malam ini.
Siapa juga yang
Masih gak mau ngaku.
Masih gengsi?
Yaudah, gue gak punya waktu.
Eh, tunggu dulu.

Pasti lagi dinner sama Sila kan?
Gue gak butuh penjelasan dari lo.
Gue juga gak peduli sebenarnya lo ada hubungan apa sama Sila.
Yang pasti gue mau minta tolong sama lo untuk jelasin ke Sila.
Kalau gue datang ke sini bukan karena gue caper sama lo.
Dan satu lagi.
Gue juga gak mau terlibat dalam urusan lo berdua.
Jadi tolong gak usah ngelibatin gue lagi, oke?
Kalau kamu tuh selingkuh, Sila.
Itu yang merusak kepercayaan Boy sama kamu.
Kalau aku gagal besanan sama Mas Herman.
Masa depanku yang hampir secerah berlian 4 karat.
Bisa berubah butek kayak batu kali.
Gak mungkin aku bisa hianatin dia, Om.
Mas Herman, saya rasa Sila difitnah sama Boy.
Aku udah berusaha keras supaya Boy terima aku lagi.
Tapi ternyata Boy lebih percaya sama fitnah itu.
Kalau memang Sila selingkuh dari Boy.
Sila gak mungkin susah move on dari Boy.
Sejak putus dari Boy.
Sila itu benar-benar depresi loh, Mas.
Dan dia sedih sekali.
Makanya ke mana pun Sila pergi,
Saya selalu menemani Sila, Mas.
Bahkan sampai ke rumahnya Boy saya menemani.
Dan sampai saya nggak sengaja ketemu sama Mas Herman.
Saya rasa apa ya tandanya?
kalau bukan sila yang menemani yang lain
Sila dan Boy memang berjodoh.
Tapi ya kalau memang Mas lebih percaya.
Sila selingkuh dari Boy, silahkan aja.
Atau mungkin Mas mau membatalkan perjodohan ini.
Juga nggak masalah.
Biar saya pribadi sendiri.
Yang akan minta maaf ke almarhumah Kinar.